Sementara itu, Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto buka suara soal peluang P3 gabung koalisi Prabowo Gibran.
Menurut Airlangga, isu P3 gabung akan dibahas di internal Koalisi Indonesia Maju.
Airlangga menegaskan hingga saat ini belum ada pembahasan di internal koalisi Prabowo Gibran soal P3 gabung.
Sebelumnya PLT Ketua Umum P3 Mardiono ikut hadir di acara Halal Bihalal Partai Golkar pada Senin malam.
Mardiono menyatakan masih menjalin komunikasi politik dengan semua partai termasuk Golkar dan PAN.
Apakah sudah ada omongan-omongan Pak sebelum ini Pak? Belum ada. Ya. P3 bakal diajak merapat nggak Pak untuk ke depannya Pak? Ya, nanti dibahas dalam tim. Ya. Ada jatahnya dong Pak? Kapan Pak? Apa? Ada jatahnya juga dong Pak untuk P3 apa gimana Pak? Waduh, saya.
Cawapres terpilih Gibran Rakabuming Raka beberapa waktu lalu sempat mengungkapkan keinginannya untuk bersilaturahmi dengan Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Soal ajakan silaturahmi ini, Ganjar menyatakan selalu membuka pintu untuk cawapres terpilih tersebut.
Calon Presiden Ganjar Pranowo.
Pada hari berlebaran ke kediaman Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Menurut Ganjar, Mega sempat bertanya soal kondisi masyarakat Jawa Tengah dan membahas gugatan di MK.
Soal silaturahmi dengan Gibran, Ganjar menyatakan komunikasi bisa dilakukan siapa pun, termasuk dengan lawannya saat berkontestasi dalam pemilu presiden 2024.
Namun saat ditanya soal potensi kerjasama politik, Ganjar enggan berkomentar.